Apa dia tahu, Tante?
Atau mungkin dia udah terima suratnya, dia ada ambil.
Andin, Tante rasa belum.
Karena begitu mendengar Al kecelakaan, tante sama Andin langsung ke sini, ke rumah sakit.
Dan mereka juga mengirimkan bukti fisik ke rumah tante.
Sekarang kalau saya boleh tahu, Tante, apa Tante udah terima surat itu?
Andin, apa dia tahu, Tante?
Atau mungkin dia udah terima suratnya, dia ada ambil.
Andin, tante rasa belum.
Karena begitu mendengar Al kecelakaan, Tante sama Andin langsung ke sini, ke rumah sakit.
Atau tante bisa minta Kiki untuk bawa suratnya ke sini.
Itu dia masalahnya, Tante.
Sebenarnya sebelum saya datang ke sini, saya sempat ke rumah tante.
Dan saya berencana untuk mengamankan surat itu, Tante.
Karena sebenarnya terlintas di benak saya.
Kalau sampai surat itu jatuh ke tangan orang yang nggak benar, Tante, itu bisa disalahgunakan.
Dan ketika saya cari surat itu, Tante, ternyata sudah nggak ada.
Gak ada. Gimana bisa? I mean,
Saya nggak tahu persis, Tante.
Cuman informasi yang saya dapat dari Uya ketika dia menerima surat itu.
Dia taruh di dalam ruangan kerja Al.
Saya berusaha cari, Tante.
Di ruangan kerja Al saya nggak ketemu sama sekali.
Di atas meja, di dalam tempat sampah juga nggak ada, Tante.
Saya tanya, mereka bilang mereka nggak tahu sama sekali.
Atau mungkin, apa mungkin jatuh terus keselip?
Nanti minta Kiki untuk bongkar ruang kerja Al.
Mas.
Saya minta maaf, Tante, sebelumnya.
Saya minta tolong mengenai masalah ini.
Hasil tes DNA Reina jangan sampai ada yang tahu.
Al tuh bener-bener pengen ngungkapin semua masalah ini.
Dia cerita sama Andin sendiri, Tante.
Jadi untuk sementara masalah ini tolong di keep.
Jangan sampai ada yang tahu.
Sementara waktu, Tante.
Minimal Andin gak boleh tahu.
Sampai Al sudah siuman.
Oke, Tante paham.
Alhamdulillah puasa hari ini kita dilancarkan.
Ada belut berenang di air panas.
Perut kenyang, hati menjadi puas.
Gak ada capek-capeknya pantun mulut orang.
Apalagi habis dikasih makanan, Mbak.
Nah, itu dia.
Aku mau nanya deh sama kamu.
Kamu beneran gak sih tadi naruh kertasnya itu di meja kerjanya Mas Al?
Soalnya Mas Jerapa itu tadi nyariin.
Terus nanya-nanya Kiki tapi gak ketemu-ketemu.
Uya taro di mejanya Pak Bos.
Uya mah masih belum pikun.
Uya masih inget banget Ayang Kiki.
Nah, itu dia tuh surat.
Mbak Mici juga tadi nanyain gua.
Emang suratnya sepenting itu ya, Mbak Mir?
Kok sampai semua orang nanyain?
Gak tahu dah.
Kalau nggak salah.
Surat itu dari.
Ngomong yang bener gitu loh.
Yaelah, ini lagi diinget-inget.
Sabar dulu ngapa yang Kiki?
Namanya susah tahu.
Kalau nggak salah namanya itu heksa.
Ada heksa-heksanya dah gitu dah.
Iya begitu dah pokoknya.
Aduh, susah banget dicernanya.
Aku makan sampai habis begini.
Aduh, masakannya Kiki memang enak banget.
Dia tuh pinter masak banget ya.
Makasih ya makanan buka puasanya ya.
Gue mau jagain Rena lagi.
Duaan deh lu sana sama Uya.
Uya juga pamit ke depan ya, Ayang Kiki.
Makasih atas buka puasanya.
bawa ke pos
Bawa pos. Udah sana pergi.
Kenapa Tante Mayang kok tiba-tiba?
Ini Tante udah terima masakan kamu.
Udah dimakan juga.
Terima kasih ya.
Kalau Tante Mayang suka sama makanannya.
Enak loh masakannya.
Besok kamu sibuk nggak?
Kita ketemu yuk.
Gini loh, tante perlu bicara sama kamu.
Pokoknya Tante tunggu kabar kamu.
Oke, sampai ketemu besok.
Tapi kenapa ya Tante Mayang pakai ajak ketemu segala?
Kiki jadi deg-degan.
Kok aku jadi penasaran?
Al itu kenapa bisa kecelakaan?
Aku juga nggak tahu sih, Mbak.
Tapi akhir-akhir ini.
Mas Al sih nggak pernah cerita ya.
Dan setiap kali aku tanya dia bilang gak apa-apa.
Cuma tadi pagi aja.
dia pakai baju aja kebangin
apa lagi banyak pikiran
masalah gak mau cerita
Pak Al lagi.
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin
nanti aku nungguin

Terus pas kamu sampai sini.
Al udah gak sadar.
Mas Al sempat sadarkan diri.
Oh iya, surat itu.
Kenapa Mas Al?
Tanya surat itu ya?
Apa ada yang penting?
Iya, tadi itu Mas Al sempat sadarkan diri.
Terus tiba-tiba dia ngalamin kejang-kejang.
Melakukan tindakan operasi.
Bentar ya, aku mau.
Telepon orang rumah dulu.
Aku mau telepon Rena ya. Iya sayang.
Papa kok belum pulang?
Aduh, gawat nih.
Kalau Rena tanya papanya mulu.
Pasti di lubuk hatinya Rena bisa ngerasain.
Kok belum pulang?
Aku kan nungguin dari tadi.
Mereka udah di mana?
Oh, atau enggak gini.
Kayak biasa, bikin sop.
Mau ya? Aku maunya main sama papa.
Gak mungkin gue jawab telepon Andin di mari.
Nanti kalau Rena denger bapaknya kecelakaan.
Saya mau angkat telepon dulu sebentar.
Ada teman telepon.
Ya, gemoy bentar ya.
Rena beneran gak mau main slime?
Sampai kapan aku bisa simpen soal kecelakaan yang menimpa Al dari Reina?
Pasti Rena bakalan tanya terus.
Alhamdulillah sih demamnya udah turun.
Tapi ya gitu deh.
Rena tuh nyariin bapaknya mulu.
Sama Mbak Mici aja tuh sampai bingung mau jawab apaan.
Feelingnya Rena tuh kuat banget ya.
Dia kayak tau gitu kalau Pak Bos tuh napa-napa.
Mungkin ikatan batin kali ya.
Ya Allah, kasihan Rena.
Tolong jagain Rena dengan baik ya.
Dan jangan sampai Rena tahu tentang Mas Al.
Ya pasti dong.
Oh iya, kondisinya Pak Bos sekarang gimana?
Mas Al sekarang lagi dioperasi.
Oh ya, Mir, gue boleh minta tolong sama lo nggak?
Di ruang kerja Mas Al itu.
Di mejanya ada surat.
Tolong dikirim ke sini ya.
Dan minta tolong Kiki juga.
Untuk bawa baju aku, mama sama Mas Al.
Untuk diganti ya.
Tadi sore di mari juga rame.
Pada ngomongin tuh surat.
Pada ngomongin surat, siapa aja emang?
Pada ngebahas tuh surat.
Terus kan tuh surat hilang.
Ya kagak tahu.
Kenapa enggak sama Michi juga?
Din, halo? Din, lu masih di sono?
Ya udah kalau gitu.
Tolong kirimin baju aja ke sini ya.
Baju aku, mama sama mas Al ya.
Nanti kalau misalkan surat itu udah ketemu, tolong kabarin aku aja.
Tapi tolong jangan sampai Rena tahu.
Tentang apa pun ya.
Apa mungkin tadi mama ajak
Untuk ngomongin surat itu.
Tapi bukannya itu surat heksagonal.
Tentang gigi ya?
Kenapa semua orang cari surat itu sih?
Din, ada apa?
Kok kamu kayak banyak pikiran gitu, nak?
Gak mikirin apa-apa.
Kondisi Rena ada di rumah gimana?